Ada restoran baru, enak banget.
Rencananya aku mau ngajak Putri sama Tante.
Iya Bu, kapan-kapan ya Bu kita makan di restoran.
Terus kalian kenapa belum berangkat ke kampus?
Bukannya hari ini kalian itu ujian mid semester ya?
Ini kita baru aja mau berangkat.
Kamu naik angkot aja lah.
Ya elah, Pak Regar.
Pak Regar, Ibu Nawang telepon.
Ini ada telepon dari Bu Nawang.
Ya udah makanya ayo berangkat, Pak Regar.
kok ibu nawang telepon
Kok Bu Nawang tuh?
Kan dia punya nomor telepon saya.
Saya ini selain jadi dosen yang ganteng dan rupawan.
Saya baik hati dan suka menolong orang.
Saya suka nggak tega kalau ngeliat orang kesusahan, termasuk kamu.
Kenapa kepala saya jadi berat begini?
Aduh, bukannya jawab.
Katanya kamu mau jadi pemuda harapan bangsa.
Kalau belum apa-apa udah pelor.
Pasti lagi mikirin mau ke mana ya?
Sebelum ke resto.
Shift kerja gue kan.

Tapi kalau gue nungguin di rumah.
Kalau itu sih.
Gampang, Put.
Satu tempat kerja sama pangeran.

Itu karena.
Atau emang sengaja?
Apa ini ada hubungannya?
Sama kedekatan Citra sama Atta?
Citra ngasih info ke Atta.
Mungkin gak sih?
Gue sebenarnya pengen tanya pendapat.

Banget dia tahu kalau Citra deket sama Atta.
Tapi Citra sendiri.
Juga belum bilang apa-apa.
Kalau dia punya hubungan sama Atta.
Daripada gue salah ngomong.
Mending gue diem dulu deh soal ini.
Jadi yang bener yang mana?
Gak sengaja ketemu kok sama batu bata.
Dan gak nyangka kalau kita kerja.
Di restoran yang sama.
Gak ada yang tahu, Ki.
Kalau gue kerja di restoran, termasuk Citra.
Lo orang pertama kok yang gue kabarin.
Kalau gue kerja.
Ngobrolin apa? Kok ngomongin resto? Ini Tante ada restoran baru, enak banget.
Rencananya aku mau ngajak Putri sama Tante.
Iya, Bu, kapan-kapan ya, Bu, kita makan di restoran.
Terus kalian kenapa belum berangkat ke kampus?
Bukannya hari ini kalian itu ujian mid semester ya?
Ini kita baru aja mau berangkat.
Iya tante, tadi aku lagi ngajak Putri buat berangkat bareng.
Yaudah yuk kita berangkat sekarang.
Ya udah kamu kerjainnya yang tenang ya.
Udah belajar kan saya?
Gue jadi makin gak tega sama ibu.
Semoga aja gue cepet dapetin uang dari hasil kerja gue.
Biar gue bisa nerusin kuliah pakai biaya sendiri.
Sebelum ibu tahu semua ini.
Kok.
Oh iya, ketinggalan handphone di dalam. Bentar ya.
Ya udah.
Kayaknya gue salah.
Karena gue udah curiga sama Citra.
Kalau dia jadi mata-matanya Atta.
Ada lagi nggak yang ketinggalan?
Nggak ada kok, Bu.
Yaudah, pamit ya Tante.
Mau ke mana? Kamu mau kampus lagi?
Dari awal kan Daddy udah izinin kampus supaya kamu gak masuk dulu.
Lihat aja kondisi kamu seperti apa.
Dad, aku udah bilang hari ini tuh ada tes.
Aku yakin banget pasti pangeran ada di sana.
Kan dia komit banget soal kuliah.
Om Jojo yuk berangkat.
Hehehe, kalau pangeran gak datang gimana?
Kamu sendiri yang repot. Mondar mandir, mondar mandir kampus.
Jadi gak perlu khawatir lah.
Nanti kalau nggak ada pangeran, aku sama Om Jojo bakal cari pangeran, iya kan?
Kan aku udah kasih tau Daddy.
Oke, take care ya.
Yaudah, Pak Bos, permisi ya.
Buruan, gak sabar ketemu.
Iya.
Ngapain Pak Raymond pagi-pagi gini udah telepon ya?
Ya, Pak Remon, selamat pagi.
Pak Alex sudah tahu kan apa yang mau saya bicarakan?
Saya udah tahu pasti ini masalah pangeran kan?
Pangeran sampai sekarang belum pulang ke rumah, Pak.
Orang yang saya suruh juga untuk cari dia sampai saat ini belum dapat informasi yang berarti mengenai keberadaan pangeran di mana.
Nanti begitu Pangeran pulang, saya pasti suruh dia untuk temuin Mel.
Dan saya suruh dia untuk menebus semua kesalahan yang pernah dia buat buat Mel.
Percuma aku telepon. Alex juga belum tahu di mana pangeran.
Belum selesai kok udah dimatiin sama Pak Raymond Koma.
Padahal aku tadi masih mau ngomong soal bisnis sama dia.
Siapa tahu dia mau berubah pikiran.
Terus terang aku nih bingung.